Informasi selanjutnya, Sabtu pagi petugas pemadam kebakaran Surabaya melakukan simulasi penanggulangan kebakaran di akses jalan sempit di Jalan Kalimas Surabaya menggunakan Bronto Skylift 55.
Damkar ini merupakan salah satu peralatan canggih yang dimiliki Kota Surabaya karena bisa digunakan memadamkan api dari ketinggian, sekaligus untuk mengevakuasi korban kebakaran yang terjebak di ketinggian.
Mengantisipasi terjadinya kebakaran di daerah yang padat penduduk dengan akses jalan sempit, petugas pemadam kebakaran Surabaya terus melakukan latihan dalam menjinakkan api.
Bertempat di Jalan Kalimas dengan lokasi yang padat penduduk, latihan menggunakan Bronto Skylift 55 digelar pada Sabtu siang.
Mobil pemadam kebakaran ini mampu mengangkat beban hingga 500 kg atau setara dengan 5 orang.
Mobil buatan Finlandia ini merupakan salah satu mobil kebakaran milik PMK.
Kota Surabaya yang dioperasikan dengan sistem canggih dan modern.
Mobil damkar jenis Bronto Skylift ini juga merupakan yang pertama di Indonesia.
Bronto Skylift 55 memiliki kemampuan memadamkan api di rumah padat penduduk dengan cara menembakkan air dari atas.
Ketinggian yang bisa dijangkau bisa mencapai 30 hingga 50 meter tergantung beban penumpang.
Dalam jarak 2 meter dari sumber panas atau api, tangga Bronto Skylift secara otomatis
Semua kerja Bronto Skylift dikendalikan oleh sistem yang dioperasikan oleh dua orang operator.
Dibanding mobil pemadam kebakaran unit lain, alat ini memiliki beberapa kelebihan.
Selain bisa dipergunakan untuk memadamkan, juga bisa digunakan dalam evakuasi atau penyelamatan.
Selain itu bisa digunakan untuk melokalisir titik kebakaran dengan mengubah bentuk semburan air.
Seperti jet atau spray tergantung kebutuhan dalam penanganan kebakaran.
Kota Surabaya sendiri telah memiliki dua mobil beruntun.
kota surabaya telah memiliki dua mobil bronto skylift satu ratus empat dan lima puluh lima
Dengan dua mobil pemadam kebakaran yang canggih ini, Surabaya optimis mampu meminimalisir angka kebakaran yang terjadi.
Ini dihubungkan dengan menekan angka kebakaran sih tidak.
Hanya saja ini adalah membuktikan bahwa pemerintah kota dalam hal ini PMK.
Kita terus berupaya untuk berlatih untuk bagaimana caranya untuk bisa meminimalisir akibat-akibat.
Dari kebakaran itu sendiri.
Saat ini Dinas Kebakaran sudah memiliki 67 unit mobil pemadam kebakaran dari berbagai jenis.
Ada 5 UPTD dan 15 pos yang tersebar di beberapa titik di kota Surabaya.
Untuk menunjang.
Putri, Surabaya.